Sementara itu, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menepis bahwa Partai Golkar pecah suara dalam kontestasi Pilpres 2019 mendatang.
Namun Airlangga juga mengisyaratkan tidak masalah jika calon wakil presiden Sandiaga Uno ingin bertemu dengan dirinya.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto memastikan Partai Golkar solid mendukung Jokowi Ma'ruf Amin pada Pilpres 2019.
Erlangga menegaskan semua senior Partai Golkar tidak memiliki aspirasi lain selain mendukung Jokowi.
Namun, Airlangga tidak menolak jika cawapres Sandiaga Uno berniat bertemu dengannya untuk berbicara persoalan ekonomi.
Kalau Pak Sandiaga Uno itu dulu wakil ketua umum saya di Asosiasi Emiten, jadi dia adalah wakilnya saya.
Kalau Pak Sandiaga Uno ingin berbicara mengenai ekonomi,
artinya pak sandiaga uno harus berbicara mengenai ekonomi
Mengapresiasi program ekonomi Pak Presiden, terutama terkait juga dengan industri 4.0.
Ya, saya rasa kalau Golkar tidak ada yang pecah. Golkar sudah jelas, bahkan sebelum ada Wapres pun sudah mendukung Pak Presiden.
Jadi Golkar semua senior saya sudah ketemu dan tidak ada yang mempunyai aspirasi lain.
Kalau yang di bawah, Pak, karena ada Bapilu dari Sulawesi Selatan yang mengatakan tidak wajib memenangkan Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Itu yang itu bukan Bapilu.